Dan sekedar informasi tambahan bahwa saat ini Inggris tengah menetapkan status keamanan kritis untuk seluruh wilayahnya.
Karena kejadian yang baru saja terjadi di Manchester kemarin.
Dan status kritis ini berarti serangan diperkirakan akan terjadi segera.
Dan juga terkait dengan serangan yang terjadi di Kampung Melayu tadi malam.
Inggris juga menetapkan travel advice ke wilayah Indonesia untuk seluruh warga negaranya yang berada di sini.
Kita balik informasi selanjutnya, serangan yang terjadi pada Rabu malam di Terminal Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Mengakibatkan 5 korban tewas dan 11 lainnya terluka.
Tiga di antaranya korban yang tewas adalah anggota polisi.
Bukan kali ini saja polisi menjadi korban.
Berikut adalah beberapa serangan yang menjadikan polisi sebagai sasaran.
Pada 2010, kelompok teroris menyerang Mapolsek Hamparan Perak, Deli Serdang, Sumatera Utara dengan menggunakan senjata api.
Tiga polisi tewas diterjang peluru yang dilepaskan oleh kawanan teroris saat itu.
Mereka adalah Aibda Deto Sutejo, Bribka Riswandi, dan Aibtu B. Sinulingga.
Kemudian pada 2011 bom bunuh diri terjadi di masjid yang berada di markas Polresta Cirebon.
Sebanyak 25 orang luka-luka termasuk Kapolresta Cirebon saat itu AKBP Heru Koco.
Menurut seorang saksi, bom meledak saat hendak dilaksanakan sholat Jumat.
Selain Kapolres Cirebon, ledakan bom juga melukai Kasat Lantas.
Kasubag SDM, dua anggota Provos, dan beberapa anggota Polres.
Selanjutnya 30 Agustus 2012 terjadi serangan di pos polisi Singosaren, Solo, Jawa Tengah.
Bripka Dwidata Subekti yang sedang bertugas tewas tertembak.
Serangan ini terjadi sepekan setelah serangan terhadap dua pos polisi pada 17 dan 18 Agustus yang melukai dua petugas polisi.
Densus pun akhirnya menembak mati dua terduga teroris yang diduga melakukan rentetan serangan pos polisi di Solo ini.
Densus juga menggulung jaringannya hingga ke Depok, Jawa Barat.
Serangan kembali terjadi pada 2003.
Pos polisi di Simpang 4 Mitra Batik dilempar bom rakitan yang mengakibatkan satu polisi terluka.
Satu teroris ditembak mati saat itu dan satu lainnya ditangkap.
Pada 2016, Mapolresta Solo, Jawa Tengah kembali diserang oleh seorang terduga teroris yang meledakkan bom bunuh diri di halaman SPKT Mapolresta.
Pelaku menggunakan sepeda motor dan sempat
Dicegat oleh anggota Provos.
Akibatnya anggota Provos tersebut terluka, sementara pelaku bom bunuh diri tewas di tempat.
Dan pada 8 April 2017, 6 orang melakukan penyerangan dengan menembaki anggota Satlantas Polres Tuban di wilayah Jenu, Tuban.
Mereka menumpang mobil minibus yang disewa dari Semarang.
Setelah dilakukan pengejaran dan pengadaan, mobil ditinggalkan pelaku di tepi jalan.
Seluruh penumpang dan sopirnya kabur ke kebun di sekitar perkampungan Desa Beji, Kecamatan Jenu.
Pasukan Brimob dan Densus Anti Teror 88 melakukan pengepungan dan menewaskan 6 pelaku penyerangan.